Video memilukan ini yang diunggah 3 hari lalu ditonton jutaan kali.
Selain menampilkan gambar dua makam berdampingan,
Dalam video 26 detik juga memperlihatkan sejumlah anak kecil tertunduk sedih.
Narasi dalam video ini menjelaskan bahwa keempat orang anak ini ditinggal wafat orang tuanya.
Hanya dalam selang waktu beberapa jam saja.
Peristiwa ini terjadi di Kampung Cijeruk Girang, Cibeuti,
Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dedi menderita komplikasi sejumlah penyakit, meninggal pada Jumat jam 10 malam.
Sementara istrinya Wahyuning Tias meninggal pukul 3 pagi tanpa gejala sakit.
Kematian pasangan ini meninggalkan empat orang anak yang masih kecil.

Si bapak itu meninggalkan berapa orang anak, Teh? Empat orang anak. Empat orang anak. Usianya, Teh, kalau boleh? Yang satu 12 tahun kelas 6, yang kedua.
Pihak kelurahan bersama Babinsa dan Babin Kaptimas mendatangi rumah duka serta takziah di makam almarhum.
Meski menyampaikan keprihatinan mendalam.
Pemerintah setempat masih berupaya mencari solusi keberlangsungan hidup.
Pendidikan empat anak almarhum.
Kelurahan atau bagaimana Pak ke depannya Pak? Ya mungkin ada yang dibiayain sama adeknya, kakaknya gitu kan. Saya tidak tahu nih ke depannya mau dibayar untuk siapa ini sekolahnya.
Saat ini keempat anak untuk sementara diurus oleh kerabat mereka yang ada di Tasikmalaya dan Jawa Tengah.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.